Sampai saat ini tidak satu WNI yang menetap di Maroko sejumlah 500 orang.
Dan tidak satupun WNI yang sedang berkunjung di Maroko yang terkena dampak atau terkena dampak dari gempa bumi.
Atau katakanlah seluruh WNI di Maroko yang tinggal di berbagai kota, seluruh WNI yang berkunjung ke Maroko.
Termasuk sekarang 70 orang delegasi Republik Indonesia yang menghadiri konferensi ke-10 Internasional Geopark yang diadakan UNESCO di Marrakesh.
Itu juga semua selamat yang saya juga kemarin menghadiri acara pembukaan konferensi internasional Geopark.
Di Marrakesh, tempat terjadinya gempa.